Ya, jadi tadi Pak Inspektorat Jenderal sudah menyampaikan bahwa sudah dilakukan audit investigasi dengan rekomendasi pecat.
Dan proses selanjutnya adalah administrasi kepegawaian.
Sudah dilakukan pemanggilan pada yang bersangkutan untuk dilakukan proses pemeriksaan administratif.
Ini sudah dilayangkan surat dari Pak Suryo, dan dari situ nanti kita akan lakukan finalisasi secepat mungkin, yaitu proses pemecatan sebagai pegawai negeri.
Dasar yang dipakai adalah PP 94 tahun 2012.
Saya kira itu yang bisa saya tambahkan.
Kami kembali kepada Pak Pras.